Kok nggak nyala sih?
Wah.
Mukanya kayak setan.
Ini, rumah lo tuh kampungan banget sih. Kenapa nggak pakai kompor gas aja?
Kompor gas kan mahal, Mbak.
Tangan gue hampir kebakar, tau nggak?
Eh, nyalain kompornya tuh sendiri.
Susah sih ya.
Cuman.
ngerjain orang misalnya
nggak pernah belajar jadi orang miskin doang
Nggak pernah belajar jadi orang miskin sih.
Ngapain melotot-melotot kayak gitu?
Udah sana cepetan kerjain.
Enggak, belajar aja sendiri.
Kok nggak nyala sih?
bukannya kayak setan
Mukanya kayak
jangan lupa like teilweise
Opi, Opi, kamu tuh emang cantik banget ya.
Kenapa kamu senyum-senyum sendiri?
Mama tahu kamu pasti lagi mikirin cewek kan?
Aduh, anak mama sudah besar, sudah bisa mikirin cewek.
Siapa ceweknya? Teman sekolah?
Kenalin dong sama Mama.
Ah, nggak mau ah. Ntar yang ada malah mama ceramahin lagi.
Aduh, Tristan, nggak apa-apa kalau kamu punya temen cewek deket satu sekolah.
Tapi asal jangan sampai keterusan.
Kamu kan masih muda, perjalanan masih panjang, masih bisa pilih-pilih.
Aduh, Mama, kalau cewek yang satu ini.
Tristan itu udah bener-bener yakin deh, mah.
Ma, Tristan itu suka banget sama dia.
Dan Tristan yakin kalau Tristan jadian sama dia.
Kita itu pasti akan langgeng, Ma.
Iya, mah. Dia itu tipe ceweknya tuh lucu.
Terus dia tuh pinter.
Dia nggak ngebosenin dan dia tuh nggak genit sama cowok-cowok lain.
Pokoknya oke banget deh, Ma. Oke.
Tapi ingat, Ma, Mama harus dukung Tristan ya.
Kamu harus kenalin Mama.
Iya, saya sendiri.
Maaf, Pak. Pemilik mobil bilang.
Kalau Bapak tidak membayar ganti rugi,
Akan dilaporkan ke polisi.
Tunggu sebentar, Pak, tunggu sebentar.
Belum berubah juga itu anak.
Harus dikasih pelajaran yang lebih keras lagi nih.
Ya, baik, baik, baik, Pak.
Saya akan bayar semuanya.
Yang penting Bapak tetap menagih pada putri saya.
Atau kalau Bapak nggak mau,
Ya sudah, terserah Bapak saja.
Baik, kalau begitu Pak.
Sebentar lagi saya sambungkan ke sekretaris saya.
Dia akan.
Saya mohon maaf sekali lagi ya Pak ya.
Ya, selamat siang.
Eh, lo tuh bikin bubur atau air sih?
Gua tuh bukan tukang bubur.
Ini udah paling enak, tau nggak?
Emang dasarnya lo tuh cuman bisanya hidup foya-foya doang.
Makanya lo cara masak bubur aja nggak tahu.
Cuma untuk ngurusin anak kecil itu.
Kalian tuh.
eh siapa yang banyak tingkah sih

Kamu ngapain ke sini?
Sebenarnya niat aku ke sini aku cuma mau jenguk.
Anak asuh kamu yang ketabrak itu.
Tristan, aku udah bilang kamu gak usah jenguk sini.

Wi.
di cuman benteng ya
Pi, aku tuh cuma mau jenguk doang. Udah, cuma jenguk.
Tapi kamu kan gak kenal sama dia.
Ya, seenggaknya walaupun aku itu nggak kenal sama dia.
Tapi aku itu prihatin, Pi. Aku prihatin.
Emang kenapa sih?
Tolong kasih tau kakak siapa yang ketabrak.
Yaudah, tolong kasih itu buat Abdul ya.
Dan untuk orang yang sukanya marah-marah terus ngambek.
Aku juga punya hadiah.
Udah, kalau emang nggak mau. Enak loh.
Yaudah sini.
Males banget bikin makanan buat orang sakit.
Bilang aja nanti udah selesai. Ya.
Ya udah makanya kita baikan dulu dong ya.
Bukan gitu deh.
eh bentar dong
Banget lu. Eh, minta dong. Dapat dari mana sih?
Ada pacarnya kopi.
Pacarnya Kak Opi.
Kak Tristan.
Kan dia setiap hari.
Kak Wiwi kan suka dianterin sama Kak Tristan.
Yaudah, cepet sana pergi.
Banget sih jadi anak.

Mau ya?
Nggak usah dikasih.
nah nya yang ters views
Sampai jumpa lagi.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa lagi.